Kita bergeser ke informasi lain di mana sepasang kekasih ditembak senapan angin oleh seorang pria di Duren Sawit, Jakarta Timur, Minggu sore.
Nah, kedua korban ini mengalami luka pada perut dan juga pada pahanya. Pelaku ini ternyata merupakan mantan kekasih dari korban perempuan.
Ramli, pria berusia 23 tahun ini menjalani perawatan di ruang instalasi gawat darurat Rumah Sakit Islam Pondok Kopi, Jakarta Timur.
Ramli dan kekasihnya Widya mengalami luka usai kena pukul batu dan ditembak senapan angin oleh mantan kekasih Widya.
Ramli mengalami luka pada bagian kepala akibat hantaman batu dan luka tembak senapan angin pada bagian paha.
Sedangkan Widya mengalami luka pada bagian perut.
Menurut korban, pelaku merupakan mantan kekasih Widya.
Pelaku merasa tidak terima ditinggal oleh Widya serta merasa cemburu saat mengetahui mantan kekasihnya telah menjalani hubungan dengan pria lain.
Yang bersangkutan itu mantannya dia, ya kan? Nah.
Jadi dia tuh nggak mau ditinggalin sama Widya ini, ya kan.
Sedangkan rumah saya Wida itu udah dekat. Oke.
Polisi telah mengamankan pelaku.
Dilansir detik.com, menurut Kapolres Metro Jakarta Timur, Kombes Adi Wibowo, pelaku ditangkap tak lama setelah kejadian penembakan yang terjadi pada hari Minggu sekitar pukul 4 sore.
Pelaku kini tengah menjalani pemeriksaan di Polsek Durensawit.